Aku tidak berminat untuk menjadi seorang raja.
Kalaupun sekarang aku pemangku tahta.
Karena aku tidak memiliki pilihan yang lain.
Aku harus bertanggung jawab.
Aku sudah lancang.
Dan mengatakan itu terus-menerus.
Di mana Rara Santang?
Kalau adikmu sudah pulang.
Kenapa dia tidak bersamamu?
Dia ada di ruang pengobatan.
Apa yang terjadi?
Apa adikmu terluka?
Alhamdulillah, Ibunda.
Dia baik-baik saja.
Aku mau menemuinya sekarang.
Lebih baik jangan sekarang, Ibunda.
Keadaannya begitu rumit.
Dan dia sekarang sedang bersama Yudhakara.
Si pemberontak itu, Ibunda.
Kenapa dia bersama putriku?
Susah untuk aku menjelaskannya, Ibunda.
Sekarang ibunda bersabar.
Kita menunggu waktu yang tepat.
Agar Rai Rara Santang.
Bisa menerima ibunda seperti ini.
Bagus sekali, Gusti Prabu.
Dia sudah menguasai jurus cakra manggilingan tingkat pertama.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang terjadi dengan diriku?
Mengapa aku tidak memiliki kekuatan seperti ini?
Badanku pun terasa membaik.
Jurus apa ini sebenarnya?
Gusti Prabu begitu cepat menguasai jurus Cakra Manggilingan yang aku ajarkan.
Aku yakin dia akan segera mampu menguasaiku.
Lebih baik sekarang kau ke ruang pengobatan untuk mengobati Yudhakara yang terluka parah.
Apakah aku tidak salah dengar?
Bukankah Yudhakara itu adalah musuh dari Pajajaran?
Mengapa kau tidak menghukum mati saja dia, Raden?
Atau memasukkannya ke dalam penjara.
Menghukum seseorang tidak semudah itu.
Dan terlebih, dia musuh Pajajaran atau tidak.
Seseorang yang sakit tetaplah harus diobati.
Aku tidak menyangka.
Di dunia yang kejam seperti ini.
Masih ada orang yang sangat bijaksana sepertimu, Raden.
Dan andaikan saja.
Jika Pajajaran dipimpin oleh raja sepertimu.
Aku sangat yakin.
Pasti Pajajaran akan menjadi negeri yang sangat makmur.
Berhentilah berbicara seperti itu.
Aku tidak berminat untuk menjadi seorang raja.
Kalaupun sekarang aku pemangku tahta.
Karena aku tidak memiliki pilihan yang lain.
Aku harus bertanggung jawab.
Maafkan aku, Raden.
Aku sudah lancang dan mengatakan itu terus-menerus.
Tapi sungguh, ini adalah keinginan dari seluruh rakyat Pajajaran.
Mereka menginginkan kau untuk menjadi raja.
Menggantikan Gusti Prabu Surawisesa.
Bukankah kau menyaksikan semua itu siang

bukankah kau menyaksikan semua itu siang tadi

Buahnya segar sekali. Berapa harganya?
Harganya tiga kepeng satu buahnya.
Wah, murah ya.
Iya, ini teh karena panen kita hasilnya lagi melimpah.
Dan Pajajaran saat ini teh lagi subur dan makmur.
Benar, sejak Pajajaran dipimpin oleh Raden Walangsungsang,
Berkah dari langit seperti dibuka lebar.

raden walang sungsang berkah dari langit seperti dibuka lebar lebar

Tidak heran yang di atas langit membukakan berkahnya.
Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur.
Bukan hanya sawah-sawah yang subur dan makmur.
Ternak pun gemuk-gemuk dan cepat berkembang biak.
Sayang sekali, Raden Walangsungsang hanya menjadi pemangku sementara.
Iya betul. Nanti begitu Prabu Surawisesa pulang,
Kita akan kembali dipimpin oleh raja yang sangat zolim.
Yang hanya mementingkan dirinya saja.
Mudah-mudahan Prabu Surawisesa tidak pernah lagi ke sini.
Raden Walang Sungsang.
Terimalah sembah kami.
Mari aku bantu.
Maafkan kami tidak tahu Raden ingin meninjau pasar kami.
Jadilah pemimpin kami, Raden.
Jadilah raja kami, Raden.
Raden, jadilah raja kami, Raden.
Aku mohon, bangunlah dan tidak perlu membungkuk seperti itu.
Paman, aku mohon bangunlah kalian semua.
astaghfirullahaladzim ya allah
Raden Walang Sungsang.
Betul bukan apa yang aku katakan?
Kau sadar akan hal itu, bukan?
Karena ini semua adalah keinginan seluruh rakyat Pajajaran.
Bukan hanya keinginan pribadiku saja.
Katakanlah kepada seluruh rakyat Pajajaran.
Itu tidak akan terjadi.
Aku akan membuat semua itu terjadi, Raden.
Aku akan membuatmu menginginkan tahta itu.
Dan menjadi Raja Pajajaran.